Indonesia sudah mempersiapkan diri dari sisi undang-undang, bahkan nanti dalam aturan-aturan pelaksanaan.
Untuk bisa mengimplementasikan global konsensus baik yang ada di dalam pilar 1 dan pilar 2.
Yang memang akan diberikan adalah kepastian hukum, memberikan hak pemajakan kepada negara sumber seperti Indonesia.
Dan juga mencegah untuk race to the bottom terhadap tarif pajak.
Ini adalah hal-hal yang baik yang bisa memberikan hal-hal yang menentukan bagi penerimaan dan struktur perpajakan Indonesia ke depan.
Termasuk struktur perpajakan internasional dan juga bagian dari reformasi perpajakan di Indonesia.
Kami harapkan nanti dapat mendapatkan dukungan agar dalam presidensi G20 Indonesia di tahun 2025.
Kita juga bisa memberikan legacy di mana two pillar solution.
Ini bisa diimplementasikan dan menjadi salah satu pilar tonggak perpajakan internasional.
Yang dilakukan oleh Indonesia dan bertempat pelaksanaannya ada di Indonesia.